Ambang batas pencalonan presiden dan wakil presiden kembali digugat ke Mahkamah Konstitusi.
Pasal 222 Undang-Undang Pemilu terkait ambang batas pencalonan presiden ini dinilai cacat hukum oleh pemohon.
sisa masa jabatan tahun dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Norma ambang batas pencalonan presiden yang tercantum dalam pasal 222 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2009. Perwakilan rakyat terhadap bangsa.
Tentang pemilihan umum kembali didaftarkan untuk gugatan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Hari ini, MK resmi memulai persidangan permohonan uji materi ambang batas pencalonan presiden tersebut.
Pemohon uji materi kali ini adalah 12 akademisi dan pegiat demokrasi, di antaranya Hadar Nafis Gumay, Titi Anggraini,
Bambang Widjojanto, dan lainnya.
Menurut pemohon, kecacatan hukum yang terjadi pada ambang batas presiden kali ini adalah
Karena di tahun 2019 pemilu legislatif dan presiden dilaksanakan berbarengan.
Akibatnya, ambang batas yang dipakai mengacu pada pemilu 2014.
Selain itu, menurut pemohon, Undang-Undang Dasar 1945 tidak mencantumkan syarat ambang batas.
Bagi parpol pengusung calon presiden dan wakil presiden.
Presidensial threshold ini itu akan memperkecil ruang untuk terjadinya perubahan.
Bahwa diikat oleh kekuatan atau dinamika atau hasil pemilu sebelumnya.
Yang bisa itu tidak sesuai lagi dengan aspirasi dengan masyarakat sekarang dan menuju pemilunya.
Misalnya saya ambil contoh, partai baru yang belum ada di pemilu sebelumnya itu tidak.
Punya ruang untuk bisa mengajukan pasangan calon misalnya.
Bahwa hasilnya nanti akan sama saja, itu kita bicara lain.
Sementara itu, Partai Amanat Nasional menyambut baik upaya masyarakat mengajukan uji materi.
Terkait ambang batas pencalonan presiden.
Itu bukan merubah, sangat merubah.
Jadi itu memudahkan anak-anak bangsa, putra-putri bangsa yang selama ini bermunculan.
Bisa lebih dimudahkan untuk secara fair bertarung.
Jadi silakan saja mungkin 4-5 pasang nggak ada masalah.
Jangan dulu dihambat di awal kan.
Jadi kalau Mahkamah Konstitusi kembali ke jalan yang benar dalam hal parlemen presiden threshold.
Dan itu bisa membuat situasi tidak terlalu tegang.
Sehingga ada banyak calon alternatif yang akan muncul di luar Pak Jokowi. Nah, kalau
Mahkamah Konstitusi sendiri menyarankan para pemohon untuk membuat alasan hukum baru terkait gugatannya.
Pasalnya, pengaturan ambang batas ini sudah sering diajukan uji materi dan berkali-kali ditolak MK.
Selain itu, sejumlah kelengkapan administrasi juga belum dipenuhi oleh para pemohon.
Mengacu pada jadwal yang sudah ditetapkan KPU.
Para pemohon gugatan hanya mempunyai waktu sekitar 1 bulan.
Agar aturan ambang batas dapat dibatalkan.
Hal ini dikarenakan masa pendaftaran calon presiden dan wakil presiden akan dilaksanakan pada tanggal 4 hingga 10 Agustus 2019.
Baik, ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati di Jakarta. Selamat malam, Nesya.
Bagaimana sebenarnya tanggapan istana, terutama Presiden Joko Widodo, soal uji materi ambang batas pencalonan presiden ini?
Yang kembali di.
Diajukan oleh sejumlah orang.
Ya, selamat malam Indra.
Bahwasannya terhadap ataupun peristiwa yang hari ini terjadi di MK, bahwasannya Presiden Joko Widodo.
Hari ini tidak ada tanggapan ataupun istana tidak memberikan tanggapan.
Tetapi pada Juli lalu memang Presiden Joko Widodo mengatakan menghormati, mempersilahkan bagi sekelompok masyarakat.
Yang ingin mengajukan ataupun mengajukan kembali uji materi terhadap peraturan dalam undang-undang pemilu.
Pasal 222 mengenai ambang batas.
Ini adalah kedua kalinya memang, Indra.
Tapi kalau misalnya kita memang melihat dari awal, dari sejak adanya masih dalam pembahasan, masih dibahas menjadi.
Saat itu masih menjadi RUU Pemilu, Presiden Joko Widodo ataupun pemerintah.
Penyederhanaan penyelenggaraan pemilu.
Kalaupun ini konsisten, maka nanti bisa dilihat bagaimana partisipasi berikutnya menyederhanakan pilihan-pilihan politik.
Ketika pada saat pilpres ataupun pemilu yang terus akan berlangsung.
Kalaupun presiden sebenarnya Presiden Joko Widodo saat itu mengatakan bahwasannya ini menjadi sebuah keheranan.
Ataupun pernah terjadi di Pilpres 2009 lalu kemudian 2014 dan berlangsung dengan lancar.
Artinya bahwasannya tidak ada alasan yang krusial sehingga ambang batas ini menjadi pertanyaan. Tetapi sekali lagi Presiden Joko Widodo
Memberikan ataupun mempersilahkan kepada sekelompok masyarakat kalau memang ini mengajukan uji materi terhadap peraturan tersebut.
Sebenarnya Indra, pada saat beberapa waktu lalu juga bahwa alasan kenapa akhirnya Presiden Joko Widodo mendukung.
Ini dia melihat Presiden ketika pada saat itu Presiden Joko Widodo ketika awal-awal memimpin pemerintahannya saat itu.
Ada dua di parlemen yang berkuasa saat itu, ada terpecah koalisi pemerintah, koalisi Indonesia Hebat, lalu koalisi Merah Putih.
Karena pada saat itu parlemen dikuasai oleh koalisi Merah Putih.
Sehingga nanti akan menimbulkan ketidakharmonisan atau menimbulkan permasalahan-permasalahan yang baru.
Kalau presiden tidak sesuai ataupun tidak didukung oleh kekuatan.
Ini terjadi pada saat waktu itu di Koalisi Indonesia Hebat, kemudian akhirnya di pertengahan jalan Partai PAN dan juga Golkar bergabung dengan koalisi pemerintah.
Hingga saat ini akhirnya pun tidak ada lagi istilah Koalisi Indonesia Hebat dan juga Koalisi Merah Putih.
Yang ada adalah memang koalisi pemerintah dan juga koalisi oposisi.
Yang ada justru kalau kita melihat berkaca pada pertarungan Pilpres 2014.
Sepertinya nanti bisa kita prediksi di 2019 tidak jauh berbeda.
Konsentrasi pilkadanya, pilpresnya paling tidak koalisi petahana, koalisi Presiden Joko Widodo.
Dan juga koalisi dari oposisi yang diperakasi atau dipimpin dari Partai Gerindra.
Dengan cawapres ataupun capres ataupun nama-nama tokoh yang akan digadangkan seperti Prabowo Subianto. Sementara Demokrat.
seperti pada dua ribu empat belas
Lalu kita akan melihat apakah memang Demokrat akan mendukung dua pilihan tersebut.
Atau justru akan membentuk poros baru. Indra.
Baik, terima kasih Nesya Megawati melaporkan langsung terkait respon istana.
Melihat sejumlah pihak yang kembali mengajukan uji materi ke MK.
Terkait dengan aturan presidensial threshold atau ambang batas.
Untuk dapat mencalonkan.
Presiden dan wakil presiden dalam pemilihan presiden di 2019 nanti.
Terima kasih Nesya, dan kami akan mengulasnya pada malam hari ini.
Dengan pakar hukum tata negara Refli Harun. Selamat malam, Bang Refli.
Ya, selamat malam.
Dan juga ada anggota Komisi 2 DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan,
Melalui sambungan telepon Mas Arief Wibowo. Selamat malam, Mas Arief.
Selamat malam, Mas.
Baik, saya mohon untuk kita jeda terlebih dahulu, kita tahan dulu.
Nanti kita setelah jeda di segmen selanjutnya baru kita akan ulas.
Sekarang menarik pertanyaan.
Sebenarnya ini sudah digugat beberapa kali begitu dan MK sudah menolaknya.
Lalu apa yang bisa membuat kemudian pasal ini kembali digugat?
Kami akan segera kembali.
Baik, langsung saja kita mengulasnya malam hari ini.
Sebelum saya tanya respon dari Mas Arief ya dari PDI Perjuangan.
saya ingin mengucapkan terima kasih kepada bang revli terlebih dahulu
Karena mereka atau masyarakat yang tidak mengetahui secara detail tentang peraturan hukum terkait.
Apalagi terkait dengan hukum tata negara terkait perundangan ini.
Yang tahu kan secara umum kan cuma begini, bahwa putusan MK itu adalah final dan mengikat.
Ketika sebuah pasal diuji materikan ke MK lalu sudah ada putusannya ditolak untuk bisa dikabulkan begitu ya.
Nah, sekarang ini diajukan lagi, itu celahnya seperti apa? Apakah masih mungkin begitu?
Ini kan soal teknis ya, karena ini untuk masyarakat harus dijelaskan ya.
Bahwa di MK itu ya memang disebutkan bahwa yang namanya undang undang yang pernah diuji.
Lalu kemudian pernah diputuskan, itu bisa diuji kembali.
Ya, asal memiliki alasan yang berbeda, argumentasi konstitusional yang berbeda.
Baik argumentasi konstitusionalnya maupun pasal pasal yang dirujuk.
Rujuk.
Nah, karena itu pemohon harus bisa membuktikan bahwa permohonan ini ada hal hal baru yang diajukan.
Yang kemarin itu belum muncul atau paling tidak penajaman dari yang kemarin.
Apakah dalam sejarahnya MK bisa berubah? Bisa.
Karena pada tahun 2004 sebagai contoh misalnya, MK itu pernah memutuskan mengenai pasal 28i.
Mengenai bahwa yang namanya hak tidak dapat dituntut.
Berdasarkan hukum yang berlaku surut adalah hak azazi manusia yang tidak bisa dikurangi dalam keadaan apa pun.
Pada putusan pertama terhadap pelaku bom Bali, MK mengatakan tidak boleh diperlakukan hukum yang retroaktif terhadap pelaku bom Bali tersebut.
Karena itu melanggar pasal 28I.
Tapi 3 bulan kemudian putusan yang sama mengatakan kurang lebih bisa ketika Abelio Suarez.
Mengajukan karena kita tahu bahwa Abelio Siras juga kan dikenakan hukum yang non retroaktif seperti itu.
Sehingga ada perubahan.
Nah, perubahan itu masyarakat yang tidak paham kenapa bisa berubah.
Karena konstelasi hakimnya yang berubah.
Karena pada putusan pertama 5-4, pada putusan kedua menjadi 4-5.
Jadi ada satu hakim yang membelot.
Sehingga normanya kemudian kalau kita baca pasal 28 IO.
Dia bisa dibatasi.
Nah, bukan tidak mungkin kemarin kan putusannya kan kita tahu.
7-2 ya. Jadi 7 orang yang menolak penghapusan.
Menolak penghapusan presidensial threshold ya. Oke.
Orang kemudian mengabulkan, menyetujui penghapusan.
Bukan tidak mungkin konstelasi ini bisa berubah juga.
Karena memang yang namanya split decision ini memungkinkan.
Itu dari sisi faktual.
Tapi dari sisi teori, yang namanya konstitusionalisme.
Konstitusionalitas itu kan barang yang bergerak.
Jadi kalau suatu hal yang barangkali kemarin konstitusional.
Besok inkonstitusional atau sebaliknya itu bisa terjadi.
Bisa seperti itu?
Saya kasih contoh misalnya mengenai di Amerika Serikat misalnya.
Mengenai hukuman anak di bawah 18 tahun.
Jadi di Amerika Serikat itu boleh hukuman mati terhadap anak di bawah 18 tahun.
Asal sudah di atas 16.
Jadi berarti 16, 17, dan sebelum 18 tahun.
Itu boleh hukuman mati.
Tapi kemudian diajukan semacam judicial review.
Mekanisme judicial review-nya berbeda di sana ya.
Itu kemudian dikabulkan.
Dan akhirnya kemudian yang namanya hukuman mati terhadap anak di bawah 18 tahun adalah inkonstitusional.
Tidak boleh berarti.
Padahal sebelumnya konstitusional.
Nah, itulah yang namanya.
Nah, faktornya apa? Secara sederhana faktornya apa kira-kira?
Kalau tadi Anda sebutkan misalnya konstelasi hakim itu secara faktual ya.
Tapi kalau secara teori tadi misalnya harus ada argumen.
Baru argumen yang berbeda. Itu yang berbeda yang kayak apa misalnya?
Faktornya itu ada dua.
Bagaimana kita menginterpretasikan konstitusi.
Dan itu bukan barang yang fix.
Contoh misalnya hukuman mati.
Hari ini orang mengatakan hukuman mati itu konstitusional.
Tapi bukan tidak mungkin dengan konstitusi yang sama nanti berubah.
Nah, lalu kemudian yang kedua adalah biasanya karena dari fakta di lapangan.
Fakta di lapangan yang men-trigger sehingga sesuatu yang tadinya konstitusional menjadi inkonstitusional atau sebaliknya.
Nah, MK mengakui dua-duanya.
Jadi perubahan cara pandang konstitusionalnya maupun fakta yang terjadi di lapangan bisa membuat hakim berubah pikiran dalam menilai sebuah konstitusionalitas undang-undang.
Kalau kita lihat pada sidang perdana hari ini ya.
Yang diajukan oleh para pemohon itu.
Di sini ada pernyataan dari salah satu hakim MK atau pertanyaan lebih tepatnya sebenarnya.
Jadi MK soal ambang batas capres ini sering digugat.
Lalu apa bedanya begitu?
Kemudian dikatakan untuk mengajukan permohonan ini tugas Anda pemohon begitu ya.
Menjadi lebih berat mencari apa yang belum dipenuhi.

Jadi kalau perkara yang sudah diputus itu kan kalau Anda ingin ajukan harus ada alasan berbeda.
seperti yang tadi disampaikan oleh bang refli begitu ya

Kalau Anda melihat sejauh ini alasan berbedanya itu peluangnya masih ada atau sebenarnya akan sama saja dengan gugatan-gugatan sebelumnya?
Sehingga nanti bisa justru malah ditolak kembali begitu.
Peluangnya paling tidak yang Anda lihat.
Saya harus jujur mengatakan ini daripada dimensi legal konstitusionalnya lebih banyak dimensi politiknya.
Cara hakim memutuskan juga sangat sangat politis juga.
Ada pertimbangan politiknya begitu ya?
Jadi kalau saya baca ya secara jernih misalnya saya membaca pertimbangan antara putusan yang dengan dissenting jauh lebih argumentatif dissenting opinionnya.
Maksudnya yang setuju dengan.
Yang setuju dengan penghapusan.
Sementara putusan yang mayoritas setuju itu saya tidak melihat sebuah argumen yang.
Hanya dua saja mengatakan.
Itu adalah open legal policy.
Dan yang kedua itu memperkuat sistem presidensil.
Saya bisa menjelaskan hal seperti ini ya dengan baik, insya Allah.
Tetapi yang ingin saya katakan memang daripada dimensi legal konstitusionalnya lebih banyak dimensi politiknya.
Berarti relatif lebih susah juga.
Pertama dikaitkan dengan kontestasi 2019.
Kalau mau ditanya lagi why why-nya nanti saya jawab lagi.
Oke, saya ke Mas Arief dulu ya.
Melihat tanggapan dari partai politik.
Kali ini diwakili oleh PDI Perjuangan.
Karena PDI Perjuangan juga yang sangat setuju dengan adanya presidensial threshold ketika undang-undang ini disahkan.
Mas Arief, ketika ini diajukan gugatan lagi.
Disebutkan tadi kurang lebih ketika saya tanya celah argumen baru dalam mengajukan gugatan kembali uji materi ke MK ini.
Ada sedikit analisis ya dari Bang Refli.
Memang pertimbangannya jauh lebih kepada hal yang politik.
Terkait kontestasi Pilpres 2019 begitu Mas Arief.
Bagaimana Anda melihat ini, Mas Arief?
Ya, saya kira begini.
Pertama, kami tentu menghormati atas upaya uji material yang dilakukan oleh pihak-pihak yang menginginkan pasal yang mengatur tentang ambang batas presiden itu untuk dihapuskan.
Artinya tidak perlu ada persentase atau angka tertentu ya tentang ambang batas.
Yang kedua, saya kira.
Para hakim konstitusi juga memiliki tafsir atas konstitusi.
Ya, yang secara mandiri, yang oleh Mas Refli tadi dinilai politis bisa saja begitu.
Tapi saya kira semua hal yang terkait dengan konstitusi itu, apalagi konstitusi juga sering disebut sebagai konstitusi yang hidup.
Living Constitution itu tentu ada konteks ya.
Tidak bisa dibaca secara.
ada konteks tentang urgensi tentang kepentingan
Ada konteks tentang urgensi, tentang kepentingan.
Terutama kepentingan nasional ya.
Kepentingan masyarakat, bangsa dan negara.
Apalagi waktu untuk apa namanya.
Pendaftaran capres dan cawapres sudah dekat.
Nah, karena itu.
2 bulan lagi ya.
Saya kira bukan karena soal waktunya yang sudah dekat juga.
Karena pemilu kita juga ada semacam apa namanya.
Jalan yang harus diikuti.
Ada tahapan-tahapan yang jika terganggu satu tahapan.
Yang harusnya bisa diselesaikan maka akan mengganggu tahapan yang lain.
Tapi lebih daripada itu, saya sangat setuju.
Apakah ada argumentasi yang berbeda atau lebih luas atau lebih dalam?
Menyangkut uji materi yang diajukan oleh pihak-pihak yang menginginkan ambang batas presiden itu dihapuskan.
Nah, sejauh tidak ada materi yang baru,
Saya kira MK tentu akan bersikap konsisten ya.
Apakah kemudian akan terjadi perubahan konstelasi para hakim?
MK, saya kira saya tidak bukan dukun ya.
Tetapi melihat selama ini cukup ada konsistensi.
Nah, tentu sepanjang tidak ada argumentasi yang baru.
Menyangkut substansi yang diajukan sebagai uji materi.
Bahan uji materi.
Maka saya kira MK akan mengambil keputusan yang tidak berbeda dari keputusan.
Dari putusan yang telah diterbitkan terlebih dahulu.
Kan kalau kita mengacu pada pembahasan.
Terkait substansi nih ya Mas Arief ya.
Pembahasan ketika undang undang ini atau pasal ini dibahas di DPR kan.
Di situ perdebatan, letak perdebatannya adalah antara inkonstitusional dan konstitusional.
Dan ada pihak yang setuju dengan bahwa presidensial threshold ini konstitusional.
Adalah tentang open legal policy terkait dengan hal itu.
Nah, Anda melihat apakah memang sejauh ini tentang threshold ini sudah yang paling tepat?
Jika membaca terkait.
Dikaitkan dengan konstitusi itu sendiri.
Saya kira kalau tafsir kita begitu.
Karena begini, yang menjadi masalah di kita ini.
Bukan soal kebebasan atau kemandirian partai politik untuk bisa mengajukan calon presiden.
Atau calon wakil presiden.
Tetapi lebih daripada itu adalah satu upaya.
Nah, ini bisa saja menjadi bahan perdebatan juga.
Bagaimana presidensialisme itu bisa dijalankan.
Yang melahirkan pemerintahan yang efektif.
Nah, pemerintahan efektif itu argumentasinya adalah harus apa namanya?
Diimbangi dengan koalisi dari presiden terpilih yang kuat.
Nah, yang itu terbangun kalau menurut pandangan kami adalah bersifat relatif permanen dan ideologis.
Upaya ini tidak bisa dicapai.
Dan itu bisa dirujuk pada praktek selama pilkada.
Kalau kita melihat koalisinya siksak.
Pragmatisme yang luar biasa.
Bahkan politiknya berbiaya tinggi.
Nah, ke depan tentu kita tidak ingin begitu.
Sekaligus ingin menguatkan kelembagaan partai politik.
Tapi ini juga masih bisa diperdebatkan.
Nah, sekarang yang kita cari sebenarnya adalah manfaat dan kecocokan saja.
Jadi dengan pemerintahan yang efektif dalam sistem presidensialisme.
Di mana didukung oleh koalisi partai yang relatif permanen.
nah itu bisa jadi

jadi dengan pemerintahan yang efektif dalam sistem presidensialisme

Kecenderungan politik di masa yang akan datang.
Tetapi apakah itu akan berlangsung seterusnya?
Saya kira juga tentu tidak.
jadi kita harus berpikir
jadi kita harus berpikir
jadi kita harus berpikir
jadi kita harus berpikir
Ke depan seperti
Paling tidak.
jadi kita harus berpikir
jadi kita harus berpikir

kencengdungan politik di masa yang akan datang

paling tidak tafsir kita atas praktek yang

Akan lanjutkan nanti dari.
ampak batas presiden masih dibutuhkan
Memang apakah yang dibuat dengan
Sudut pandang seperti ini akan berlangsung seterusnya atau tidak.
Tadi apakah dugaan politis masuk ke sana ya.
Nanti kita lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Nah, kalau dari sisi apa namanya, Anda sebagai pakar hukum tata negara.
Begitu melihat apa yang diajukan oleh para pemohon ini.
Dan diminta ada argumen berbeda.
Kalau Anda sendiri pribadi melihat argumen berbedanya itu letaknya di mana?
Kemungkinan masih adanya.
Atau ini masih rahasia nanti?
Sebenarnya tidak ada hal yang berbeda dalam pengertian fundamental.
Semua argumen itu adalah sesuatu yang sebenarnya sudah disampaikan.
Tetapi secara formal tentu ada perbedaan.
Sehingga kalau dia masih ada perbedaan itu.
Maka kemudian ada alasan untuk kemudian diuji lebih lanjut.
Jadi secara formal yang penting memenuhi.
Tapi semua argumentasi itu sudah di on the table.
Sudah di atas meja.
Jadi maksudnya lagi-lagi ini bukan lagi soal argumen substantif ya.
Lagi lagi ini adalah soal sikap hakim saja.
Mengharapkan dari konstelasi hakim tadi yang Anda sebutkan.
Apakah hakim itu akan bisa melihat ini sebagai sesuatu yang memang argumen yang kuat?
Atau hakim berpandangan lain.
Karena begini sebenarnya.
Ada perubahan yang signifikan.
Kenapa kemudian presidensial threshold ini menjadi quote unquote tidak terlalu relevan lagi.
Yaitu ketika pemilu itu sudah dilakukan secara serentak.
Tentu argumen ini sudah muncul sebelumnya.
Ya, yang sering juga dibahas ya.
Ketika pemilunya itu serentak seperti sekarang ini.
Ada cara pandang berbeda seolah olah ada partai yang sudah punya suara.
Ada yang belum.
Padahal kalau kita kaitkan dengan 2019 ke depan.
Itu belum ada satupun partai yang punya kursi.
Semua partai itu kursinya nol.
Baru diketahui nanti setelah bulan April itu dalam pemilihan yang bareng dengan presiden.
Coba bayangkan kalau misalnya fatalistik terjadi.
Misalnya partai yang boleh mengusung.
Which is itu 10 partai yang ada di parlemen sekarang.
Tidak masuk DPR.
Maka kemudian presiden kan tidak ada pendukungnya.
Padahal itu pun sebenarnya tidak akan berpengaruh secara signifikan juga kepada presiden sepanjang.
Presiden bisa membentuk koalisi itu.
Setelah dia terpilih.
Jadi Bang Refli sebentar saya potong dulu.
Jadi itu tadi yang Anda sampaikan tadi.
Ketika nanti ternyata partai pendukung ini tidak masuk parliamentary threshold.
Artinya tidak masuk di parlemen.
Itu maka menjadi ironi.
Itu sekaligus menjawab dengan argumen yang bahwa untuk memperkuat presidensialisme tadi.
Memperkuat koalisi di awal itu.
Itu bisa sekaligus untuk menjawab itu ya?
Walaupun tentu kan Mas Aryo akan mengatakan.
Tidak mungkin dong 10 partai itu tidak dapat kursi kan.
Tapi kan kalau kita bicara tentang sebuah teori kan.
Kemudian ada yang namanya perubahan mandat.
Dulu misalnya kalau kita kaitkan dengan 2004 ke 2009.
Itu kan Demokrat luar biasa.
Artinya yang saya ingin mengatakan bahwa perubahan mandat itu sangat mungkin terjadi.
Sangat mungkin terjadi.
Ketika kemudian menjadikan kursi 2014 untuk pemilihan presiden 2019.
Itu banyak hal-hal paradigmatik yang kemudian dilabrak.
Salah satunya adalah yang namanya keadilan pemilu, equal treatment.
Kita tahu bahwa setiap peserta pemilu itu harus diperlakukan sama kan harusnya.
Tapi ini tidak, ada tiga kelas peserta pemilu.
Pertama adalah kelas yang bisa mencalonkan presiden dengan kursi dan suara.
Itu adalah 10 partai ya, yang bisa mengusung.
Yang ada di DPR.
Kelas kedua adalah partai yang hanya bisa mengusulkan presiden dengan suara saja.
Yaitu PKPI dan PBB.
Kan begitu, karena tidak lolos parliamentary threshold.
Nah, yang kemudian yang lagi empat lagi adalah.
Partai baru, paling baru.
Partai yang tidak punya hak, punya standing untuk mengajukan calon presiden dan wakil presiden.
Karena sudah ditutup.
Nah, maka kemudian kalau kita bicara dengan teori pemilu.
Maka ada namanya unequal treatment.
Ada perlakuan yang tidak sama terhadap peserta pemilu.
Dan menurut saya kalau kita kaitkan dengan prinsip pemilu secara universal.
Ini kan unjustified sesungguhnya.
Tapi sekali lagi kan saya tidak ingin.
Masalahnya bukan di substansi argumen. It is about politik.
Apalagi kalau saya kaitkan dengan soal konstitusionalisme pasal 6A ayat 2 ya.
Biar saya jelaskan sedikit.
6 ayat 2 kan mengatakan bahwa.
Yang mengajukan itu adalah partai politik atau gabungan partai politik.
Peserta pemilihan umum.
Itu adalah interpretasi konstitusi.
Kalau saya katakan interpretasi konstitusi.
Maka tentu kita punya interpretasi masing masing.
Tapi marilah sudut pandang saya ya.
Yang mungkin orang lain juga bisa berbeda.
Hakim konstitusi berbeda, Mas Ari bisa berbeda.
Saya mengartikan itu adalah constitutional standing.
Itu adalah constitutional right.
Partai politik peserta pemilu untuk mengajukan calon presiden.
Apakah dia mau maju sendiri maupun dia maju dengan gabungan.
Nah, sekali lagi saya katakan tidak ada satu partai pun yang punya kursi untuk 2019.
Semua itu starting from zero.
Yang ada adalah bahwa tidak ada ambang batas.
Karena sesungguhnya memang tidak.
kita harus mengatakan kepentingan kita
Menilai ambang batas itu mengingat semua.
Partai itu starting from zero untuk.
2019. Ya, karena bersamaan tadi ya. Iya.
Karena kalau argumen yang sering disampaikan.
Juga kan kita dengar memang kenapa dipersoalkan.
Minta pendapat Mas Arief.
Lebih dahulu. Mas.
Arief, kalau tadi kita
Dengar apa namanya.
Penjelasan dari Bang Refli, kita sering.
Dengar juga.
Tadi pasal 6 tadi.
Begitu ya, bahwa itu sebenarnya.
Kemudian adalah open legal policy ke bawah sehingga.
DPR bisa menentukan arti dari.
Bagian dari perdebatan di dalam.
Penyusunan undang undang pemilu kita.
Itu argumentasi yang disampaikan.
Mas Refli sering kita dengar.
Dari teman-teman fraksi-fraksi yang
Memang tidak bersetuju terhadap adanya.
Ambang batas presiden. Tapi kan.
Begini, pemberlakuan undang-undang.
Ya, menyangkut hak konstitusional.
Partai politik, pemberlakuan kesetaraan.
Benar adanya, tetapi juga harus diatur.
Dengan undang-undang. Nah, undang-undang.
Dalam penyusunannya juga menimbang.
Atas maslahat, atas manfaat.
Atas kepentingan nasional.
Kita. Ada dua hal.
Yang menjadi masalah di kita sebenarnya.
Menyangkut pelembagaan koalisi.
Yang permanen ya.
Yang tidak siksa. Kedua adalah politik.
Inilah yang kita.
Hendak apa namanya?
Hendak terobos untuk mengatasi.
Problem itu dengan penetapan.
Ambang batas tadi di antaranya.
Tetapi bahwa ambang batas memang bukan satu-satunya.
Instrumen yang bisa membatasi.
Ya, mengarahkan pada.
Pelembagaan koalisi yang permanen dan politik.
Biaya tinggi, tentu tidak. Tetapi
Itu adalah salah satu yang.
Yang kita.
Dan itulah sebabnya kenapa.
Ambang batas tetap menjadi penting.
Itulah tadi saya sudah sampaikan.
Barangkali ke depan jika tradisi.
Koalisi yang permanen.
Yang ideologis itu bisa tercapai ya.
Dalam keserentaan pemilu kita, saya kira.
Bisa saja nanti ke depan tidak perlu.
Lagi ada ambang batas presiden.
Karena ini begini juga.
Kaitannya dengan apakah presidensialisme.
Itu melalui pemerintahan.
Yang dijalankan oleh Presiden.
Yang terpilih bisa berlangsung efektif atau tidak.
Pengalaman kita jelas.
Pada zaman SBY terpilih pertama kali. Ya.
Dari koalisi yang sedikit kemudian.
Membentuk koalisi yang besar.
Saya kira dilalui oleh satu.
Situasi hiruk pikuk kegaduhan yang luar biasa.
Dan dibalik itu semua sebenarnya.
Yang sangat tinggi dalam prosesnya.
Termasuk ketika Pak Jokowi.
Terpilih sebagai presiden.
Ada KIH KMP.
Nah, yang begini-begini saya kira menjadi masalah.
Nah, memang ada perbedaan.
Di dalam tafsir atas konstitusi.
Saya memandangnya berangkat dari praktek yang real.
Yang konkret, yang nyata dalam kehidupan politik kita sehari-hari.
Ya, tetapi kalau ditafsir secara teks gitu.
Secara apa adanya.
Apa yang disampaikan Mas Refli ada benarnya juga.
Tetapi kita tentu akan mengambil pilihan.
Atas manfaat yang bisa dihasilkan.
Dari sistem politik yang kita bangun.
Pemilu yang kita jalankan.
Melalui undang-undang yang
Sudah kita susun.
Bersama-sama dan melahirkan Undang-Undang Nomor 7.
Tahun 2017 tentang pemilu.
Di mana ambang batas presiden.
Tetap menjadi salah satu norma.
Yang menjadi syarat di dalam pengusulan calon presiden.
Dan wakil presiden.
Baik, kita lanjutkan setelah jeda berikut ya.
Saya masih penasaran sebenarnya ketika soal.
Argumen yang substantif ini.
Ternyata sudah cukup banyak disampaikan.
Ke MK, artinya kurang lebih masih akan.
Sama, kemungkinan argumen baru.
Juga masih akan disebut sama dengan argumen argumen.
Sebelumnya, tapi lebih condong.
Mengharapkan konstelasi hakim berubah.
Artinya ini mengarah ke politis. Yang seperti apa?
Nanti kita ungkap setelah jeda berikut ini.
Baik, saya masih bersama Bang Refli Harun.
Dan juga Mas Arief Wibowo melalui sambungan.
Telepon sebelum ke Bang Refli lagi.
Saya ingin tanya sedikit karena tadi sudah.
Sempat disampaikan juga oleh Bang Refli.
Dengan adanya threshold itu tadi kembali ke sedikit.
Substansi ya, Mas Arief, dengan adanya.
Threshold tadi, maka dalam pemilu kali ini.
Yang serentak itu ada.
Unequal treatment atau perlakuan.
Yang berbeda yang dinilai ini tidak.
Sesuai dengan asas pemilu yang harusnya equal.
Bahkan disebut ada tiga kasta partai politik.
Dan tidak bisa begitu mencalonkan.
Tidak bermaksud untuk.
Apa namanya, mengatakan tafsir.
Itu tidak benar.
Tidak. Silakan saja tafsirnya seperti itu.
Tetapi begini, menurut saya.
Partai politik ini juga harus didorong untuk.
Bekerja secara serius.
Secara sungguh-sungguh ya.
Supaya partai partai ini.
Di dalam pengorganisiran politiknya.
Untuk ikut di dalam pemilu.
Nah, karena itu uji kredibilitasnya.
Sebenarnya ada pada pemilu itu sendiri.
Ya, menjamurnya partai-partai.
Politik saya kira sejak masa reformasi.
Semua orang sudah tahu.
Bahkan menjadi keluhan banyak orang juga.
Jadi bukan sekedar.
Ingin ada pertunjukan.
Tetapi sebenarnya masyarakat juga berharap.
Bahwa ada partai politik yang memang.
Bisa didorong untuk bekerja.
Permanen dan dia bisa menjalankan.
Fungsi-fungsi partai politik meskipun sampai hari ini.
Kritiknya adalah tidak berlangsung.
Itu yang harus kita akui.
Karena itu memang.
Tanpa bermaksud memberikan privilege.
Kepada partai-partai yang memiliki kursi di DPR.
Tapi faktanya adalah mereka telah lolos.
Nah, karena itu.
Maka kemudian hasil kerja atau jerih payah.
Dari partai-partai itulah yang kemudian.
Menjadi basis yang paling real.
Syarat dari pengusungan capres dan cawapres.
Itulah kemudian lahir yang disebut dengan.
Ambang batas presiden.
Nah, bagaimana partai-partai yang baru lolos?
Sebagai peserta pemilu dan belum terwujud.
ya harus dibuktikan dulu dalam pemilu nanti dua ribu sembilan belas
Saya kira kalau mereka memang sungguh.
Rakyat memberikan pilihannya.
Dukungannya, kemudian punya kursi DPR.
Juga akan dalam posisi yang sama.
Sebaliknya juga PDI Perjuangan misalnya.
Tidak mendapatkan satu kursi pun.

2019. Nah, dia juga harus.
Apa namanya, diperlakukan seperti.
Yang diatur dalam undang-undang.
Akan berlaku seperti ini juga atau PDI akan melihat
Masih melihat lagi.
Loh, enggak, kalau 2019 tidak ada rakyat yang milih PDI.
Berarti dalam posisi memang tidak.
Tidak memenuhi syarat untuk menjadi pengusung capres cawapres.
Pemberlakuan terhadap equal treatment itu.
Tidak bisa dinilai secara serta merta.
Dengan mendasarkan bahwa partai politik semuanya adalah peserta pemilu.
Karena itu harus sama apa pun.
Yang menjadi syarat bagi partai politik itu.
Untuk menjadi peserta pemilu saya kira semua mengalami syarat yang sama.
Tetapi pada posisi untuk mengusung calon presiden dan wakil presiden.
Kita menyusun ambang batas itu.
Dalam rangka adalah sebenarnya juga memberikan dorongan yang lebih kuat.
Agar partai itu didirikan tidak untuk main-main.
Tapi untuk sesuatu kerja politik yang serius bagi.
Bagi tidak saja pembangunan sistem politik.
Tapi bagi masyarakat, bangsa, dan negara.
Baik, oke, terima kasih Mas Arief atas ulasannya pada malam hari ini.
Mungkin penutup Bang Refli menjawab sekaligus Mas Arief.
Yang saya juga masih penasaran, mungkin bisa tambahin sedikit saja.
Di tengah waktu yang terbatas ini.
Politisnya di mana? Kalau kemudian faktor politisnya lebih kuat.
Maka apakah masih bisa berharap dengan argumentasi substansi?
yang diajukan secara konstitusional
Sebenarnya begini ya.
Dengan presidensial threshold Jokowi terpilih kembali.
Lebih kepada itu ya? Iya.
Sementara mereka yang menginginkan ambang batas.
Tidak ada ambang batas itu adalah mereka yang kemudian berharap.
Calon presidennya itu tidak hanya dua, tapi bisa ada alternatif.
Nah, di sini kan sebenarnya.
Makanya saya katakan kalau kita membangun demokrasi ini.
Didasarkan pada yang di depan.
Itu di depan mata, itu perdebatannya seperti dulu.
Perdebatan mengenai ijazah.
Calon presiden itu perlu S1, S2 atau cukup tamat SMA.
Karena pada waktu itu Ibu Megawati cuma tamat SMA.
Maka kemudian syarat.
Sarjana itu dihilangkan.
Lalu ada juga syarat sehat jasmani dan rohani, ribut juga.
Karena pada waktu itu ada Gus Dur.
Nah, sama seperti presidensial threshold ini.
Maka kekuatan Pak Jokowi ini kan bisa mengambil beberapa partai politik.
Sehingga calon itu jadi dua saja.
Kalau calonnya dua mungkin lebih gampang mengalahkan.
Apalagi calonnya Prabowo lagi kan kira-kira begitu.
Di situ politisnya di situ.
Tapi kalau kita cara berpikir kita jangka pendek begini.
Kita tidak akan pernah menyelesaikan persoalan bangsa ini.
Makanya saya lebih cenderung kita marilah kita beyond dari itu.
Kita jangan melihat siapa yang menang, siapa yang kalah.
Tapi kita melihat kebaikan.
Calonnya bisa lima maksudnya begitu ya?
Artinya tidak ada sampai 20 calon dan lain sebagainya kan.
calonnya tetap lima
Iya.
Jadi maksudnya ketika disebutkan tidak ada ambang batas.
Yang disebut akan ada semua majukan calon presiden.
tidak mungkin juga terjadi itu
tidak mungkin juga terjadi
Nah, dengan lima itu tidak terjadi bipolarisasi.
Nah sekarang justru 2045, 2093, 2014 2, coba lihat.
Mana yang terjadi bipolarisasi.
Besar sekali ya.
Sampai 4 tahun, 5 tahun ini kita berkelahi gara-gara.
Kubu A, kubu B begitu ya.
Karena mudah sekali.
Kalau saya berpendapat A berarti mendukung B.
Kalau berpendapat B seperti menentang A.
Padahal tidak demikian gitu loh.
Oke, kita lihat nanti seperti apa.
Di para hakim MK begitu? Apakah melihat ada?
Kunci satu-satunya. Kunci satu-satunya.
Jadi tinggal memerlukan bagaimana cara berpikir hakim saja.
Semuanya hakim, argumentasi sudah on the table.
Oke, tapi semoga keputusannya bisa cepat.
Putusan MK ini bisa cepat?
Apakah mengabulkan atau tidak.
Karena tahapan pemilu yang terus berjalan.
Pendaftaran calon presiden juga sudah akan dimulai pada bulan Agustus.
Yang artinya tinggal satu bulan lagi begitu ya.
Terima kasih Bang Refli Harun.
Atas ulasannya malam hari ini.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
Setelah jeda berikut ini.